Ya, seperti tadi kita lihat ya, Taufik ya, Presiden Joko Widodo mengunjungi lokasi relokasi rumah warga terdampak gempa Cianjur Senin siang.
Dan rumah yang dibangun ini nantinya akan memakai teknologi Risha serta anti gempa. Ya.
Lokasi relokasi rumah warga terdampak gempa Cianjur ini nantinya akan berlokasi di Desa Sirnagalih, Kecamatan Cilaku, Kabupaten Cianjur, Jawa Barat.
Dibangun di atas tanah 2,5 hektar, nantinya akan ada 200 unit rumah yang siap diserah terimakan kepada warga pada minggu keempat Desember 2020.
Serta minggu ketiga Januari 2017.
Untuk satu unit rumah akan dibangun di atas tanah seluas 75 meter persegi dengan tipe 36.
Presiden Joko Widodo mengatakan warga yang mendapatkan prioritas untuk menempati rumah ini adalah warga yang rumahnya hancur.
Karena berada di pusat gempa 21 November lalu. Relokasi yang pertama. Di sini segera dibangun kurang lebih 200 rumah. Contohnya sudah ada, yang rumah anti gempa. Kemudian berikutnya.
Berikutnya di tempat yang lain, lokasi yang lain akan dibangun rumah, juga segera dimulai. Sehingga lokasi-lokasi.
Yang berada di senternya gempa, utamanya di Cugenang, itu akan dipindahkan ke sini dan ke lokasi yang kedua tadi.
Yang lain dibangun di tempat yang sama dan diberi bantuan 50 juta, 25 juta, dan 10 juta.